Baik, kita ke informasi berikutnya datang dari Kementerian PMK ya.
Di mana Rabu sore Menteri PMK yaitu Muhadjir Effendy menegaskan tanggal 22 Mei 2020 bukan cuti bersama.
Ini yang dibahas oleh dia barusan, cuti bersama.
Nah, ini ditegaskan ini, hal ini juga berlaku bagi ASN dan pegawai BUMN.
Jika wabah COVID-19 menurun dan tidak mengancam, maka pemerintah akan melakukan penyesuaian cuti bersama.
Dalam rangka Hari Idul Fitri dari tanggal yang sudah ditetapkan sebelumnya, yakni 28 hingga 31 Desember.
Tadi rapat yang juga singkat menetapkan bahwa tanggal 22 Mei tahun 2020 bukan hari cuti bersama untuk ASN dan pegawai BUMN.
Jadi untuk pegawai ASN.
Dan BUMN tetap masuk seperti biasa.
Jadi tidak ada cuti, nanti cutinya akan diganti di hari yang lain, yang berikutnya.
Kemudian mengenai cuti bersama dalam rangka Hari Raya Idul Fitri.
Belum ada perubahan, tetap yaitu digeser pada tanggal 28, 29, dan